Kita ke informasi olahraga, tim sepak takraw Indonesia walk out dari pertandingan.
Kala menghadapi tim sepak takraw Malaysia.
Tim Indonesia merasa dicurangi setelah wasit menganulir tiga servis Indonesia.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Di Stadion Titiwangsa, Kuala Lumpur, Malaysia.
Ini apa yang akan dilakukan oleh tim Indonesia ke depan dengan kejadian walkout ini?
Ya, selamat siang Iqbal.
Setelah polemik terkait dengan bendera selesai pada hari Minggu kemarin.
Polemik lain di arena SEA Games ini kembali datang.
Di antaranya datang dari arena sepak takraw.
Yaitu pada pertandingan Minggu malam tadi.
Antara tim nasional putri Indonesia melawan tim nasional putri Malaysia.
Yang memperebutkan medali perak.
Tim nasional Indonesia merasa dirugikan oleh keputusan-keputusan wasit.
Yang menganggap servis-servis yang dilakukan oleh Indonesia sebagai sebuah kesalahan.
Sehingga Indonesia harus kehilangan poin demi poin.
Dan puncaknya pelatih tim nasional Indonesia memutuskan untuk melakukan aksi walkout.
Atau meninggalkan pertandingan.
Tentu keputusan tersebut adalah keputusan yang dipertimbangkan secara matang oleh tim pelatih.
Dan saat ini Iqbal, saya sudah bersama dengan Asri Syam.
Pelatih dari tim nasional Indonesia.
Coach, sebenarnya apa saja poin-poin yang dianggap sangat merugikan tim Indonesia tadi malam?
Ya, yang sangat merugikan itu pada saat servis.
Jadi salah satu senjata.
Utama kita di Beregu itu adalah servis.
Nah, servis tidak akan ada hasilnya jika apalagi namanya selalu dibatalkan gitu.
Dan secara psikologis akan merugikan bagi atlet saya.
Sehingga atlet saya psikologisnya turun.
Rasa takut ada.
Kurang berani untuk berbuat.
Sehingga Malaysia mau tidak mau ya dia pasti akan improve permainannya.
Jadi beberapa kali sebenarnya saya amati dari set awal memang.
Sebelum pertandingan saya sudah memperkirakan kayaknya ada sesuatu yang nggak beres ini.
Dan di set pertama ketika servis pertama atlet saya, itu sudah di-faultkan.
Makanya saya langsung ajukan jari ke wasitnya bahwasanya ada sesuatu yang nggak beres ini.
Karena kemarin itu adalah partai penentuan antara Malaysia dengan Indonesia.
Di mana Malaysia memang ya kita pecundangin negara sendirilah.
Ya, karena mereka berambisi untuk meraih medali emas, terutama di putra.
Nah, tetapi ya kenyataannya berbeda.
Kami dengan segala keterbatasan dan semangat yang tinggi untuk membela nama bangsa.
Ini alhamdulillah kita bisa pecundangi putranya di partai tim kemarin itu.
Sehingga Malaysia di tuan rumah sendiri mendapat medali perunggu.
Sehingga mereka ingin membalas di nomor putri di khususnya beregu.
Dan secara kualitas kalau saya membandingkan antara kualitas Malaysia dengan Indonesia, jauh lah.
Tetapi kalau kualitas saya tahu di bawah kemudian dipaksakan untuk memenangkan pertandingan itu saya tidak mau.
Apakah Anda sudah memiliki bukti-bukti yang sangat otentik seperti rekaman pertandingan?
Dan lain-lain untuk memastikan bahwa memang ada atau terjadi kecurangan itu, Pak.
Sehingga atlet Indonesia bisa melakukan langkah ke depan.
Ya, sangat, sangat banyak bukti.
Kemudian melalui manajer saya dan asisten saya.
Saya sampaikan bahwasanya tolong direkam.
Direkam apa yang dilakukan atlet kita.
Terutama taekwondo dan apa yang dilakukan oleh atlet Malaysia.
Itu dari set pertama sebenarnya sudah batal terus.
Tapi tidak pernah dibatalkan gitu.
Tetapi Indonesia yang memang menjadi pusat perhatian, kami memang ada perhatian.
Nah, bukti-bukti itu tuh.
Nah, setelah kejadian pun juga teman-teman bukan hanya dari negara lain.
Termasuk Malaysia sendiri.
Pelatih-pelatihnya, atlet-atletnya mengatakan.
Mereka mengatakan begini.
Iya, saya bilang kalian tahulah.
Suasana tadi memang sudah tidak fair.
Sehingga saya ambil keputusan itu.
Nilai dalam olahraga adalah sportivitas.
Tapi kalau sudah seperti itu bukan nilai sportivitas lagi yang dikejar.
Tetapi Saya sempat melihat kemarin beberapa pemain bahkan sampai menangis begitu.
Bagaimana dengan kondisi psikologis para pemain?
Apalagi mau medali perak di nomor putri.
bagaimana kondisi psikologis para pemain
Ya, benar Mas, jadi memang target saya.
Di beregu itu memang kita perak.
Ya, kita perak.
Setelah melihat kemarin Thailand gitu ya.
Tapi apa boleh buatlah dengan permainan yang tidak baik.
Tuan rumah yang sangat merugikan kami.
Sebagai timnas sepak takraw Indonesia yang datang ke SEA Games ini.
Ya jelas berdampak kurang bagus terhadap psikologisnya anak-anak.
Anak saya itu kemarin pada nangis semua.
Tanggung jawab saya lah.
Tugas tambahan untuk menenangkan mereka-mereka karena masih ada partai yang lain.
Partai yang lain itu ada nomor kuadran di tanggal 23 kita sudah main di kuadran.
Sehingga saya berusaha sekuat tenaga untuk Pak Menteri kemarin datang.
Jadi yang membuat saya menjadi apalagi namanya jadi tegar.
Karena ada dukungan moral dari pemerintah kita dalam hal ini Pak Menteri.
Pak Menteri luar biasa mendukung kita.
Sehingga dengan Pak Menteri sendiri pun mengajak anak-anak semua.
Ajak makan, dan saya tahu ujung-ujungnya adalah ingin menenangkan jiwanya anak-anak saya.
Dan saya terima kasih Pak Menteri.
Itu sangat memberikan dampak yang positif terhadap anak saya untuk pertarungan berikutnya.
Selain menenangkan para pemain.
Secara dari federasi sendiri atau dari Asosiasi Sepak Takraw Indonesia.
Apa langkah yang akan dilakukan?
Apakah ini akan melaporkan langsung ke federasi di Asia terkait dengan apa yang terjadi pada pertandingan Minggu malam tadi, Coach?
Dan itu sudah kita lakukan.
Kita sudah tahu.
Kita sudah tahu kok langkah-langkah berikutnya gitu ya.
Ada protek klaim yang kita sampaikan ke federasi di sepak takraw.
Bahwasanya pertandingan kemarin itu antara Malaysia dengan Indonesia itu.
Memang di luar dari harapan bersama sebagai orang-orang olahraga.
Dan itu sudah kita lakukan.
Ya, kita lihat nantinya bagaimana apa keputusannya di kemudian hari.
Yang jelas ini adalah merupakan sebuah pembelajaran.
Sebuah pembelajaran kepada kita semua, mungkin kali pertama di SEA Games.
Untuk cabang olahraga sepak takraw.

Saya ke sini membela nama bangsa saya.
Nggak ada yang lain.
Dan lain-lain.
Pribadi saya lupakan.
Hanya merah putih yang saya bela.
Coach, terima kasih banyak.
Semoga sukses di ajang berikutnya.
Iqbal, itu tadi wawancara saya dengan pelatih dari tim nasional sepak takraw Indonesia.
Menyatakan bahwa ada langkah yang akan diambil.
Akan ada langkah protes-protes bahkan sudah dilakukan.
Dan masih ada beberapa pertandingan lagi.
Bahkan di antara saat ini tengah bertanding juga.
Ini adalah regu kedua dari nomor beregu yang anggotanya dua orang begitu.
Tadi di regu pertama Indonesia juga menang telak atas Filipina dengan dua set langsung atau 2-0.
Itu artinya Indonesia memiliki peluang atau kans yang cukup terbuka di cabang olahraga sepak takraw ini.
Semoga saja kita berharap agar kejadian ini tidak membuat atlet Indonesia semakin drop.
Tapi justru semakin menunjukkan bahwa Indonesia itu jauh lebih hebat.
Mardika Utama langsung dari Kuala Lumpur, Malaysia.